Pasti orang-orang Ki Demak akan mencariku ke sini.
Oh, jadi kau.
Yang selama ini mencuri.
Dan mencuri rumah orang-orang kaya.
Serang aku kalau berani. Kalian pikir aku takut?
Dinda mendapatkan racun ular.
Dumung raja itu.
Demi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dinda tidak pernah tahu.
Dinda hanya memberikan.
Minum dari cangkir.
Yang sudah terdapat di atas meja sebelumnya.
Yang mengantarkan cangkir minuman itu.
Ke Wisma Dinda Kentring Manik.
Dinda benar-benar tidak tahu.
Mungkin Kakanda bisa melacak para emban di istana.
Kanda akan menanyakannya kepada mereka.
Mereka.
Kamu tidak bisa lepas lagi sekarang.
Ki Demang memanggil kami.
Ada pekerjaan buat kalian.
Paman, ini untuk kalian.
Kalian bagikan sama rata.
Jangan sampai kalian berkutat.
Pasti orang-orang Ki Demak akan mencariku ke sini.
Oh, jadi kau.
Yang selama ini mencuri.
Dan mencuri rumah orang-orang kaya.
Serang aku kalau berani.
Kalian pikir aku takut? Lepaskan aku!
Dia dewa penolong.
Kisanak. Cempaka.
Ini untuk kalian.
Kalian bagi rata. Jangan sampai.
Dengan dia? Para suruhan pendekar Nguncang.
Sekarang ia dibawa ke mana, Paman?
Aku mempunyai penawar dari racun itu.
Aku akan tetap berpura-pura.
Aku bisa mendapatkan keuntungan.
Dari kasus ini.
Aku tidak akan.
Tapi yang aku heran.
Kenapa racun itu
Bisa berada di cangkirmu.
Itu dia yang aku tidak ketahui.
Keadaanmu, Dinda? Dinda.
Sakit, Kanda.
Rasanya.
Tidak kuat lagi.
Menahan pengaruh.
Sembuh, Kanda. Bersabarlah, Dinda. Tabib istana sedang membuat penawar racun itu. Kenapa Yunda Subanglarang
Begitu kejam, Kanda. Dia ingin membunuhku, Kanda. Apa salahku? Sekarang Kanda sedang menyelidiki.
Dari mana asalnya racun itu. Kanda berjanji, Kanda akan mengusutnya hingga tuntas. Sekarang.
Beristirahatlah dan jagalah kesehatan.
Hah? Siapa itu, Bu?
Kenapa aku bisa berada di sini?
Aku tadi mengantar nenek itu.
Tiba-tiba sekarang aku ada di sini.
Hari sudah semakin sore.
Aku harus kembali ke Pajajaran.
Ibunda pasti sudah menungguku di sana.
Aku harus pergi sekarang.
Semoga lain waktu.
Kita akan ketemu lagi ya.
sampai jumpa lagi